Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kebakaran lahan kosong di tengah komplek perumahan di Tuban Selasa siang.
Memicu kepanikan warga.
Tak hanya membakar tumpukan kayu dan semak belukar.
Kobaran api juga menghanguskan dua bangunan rumah milik warga.
Kepanikan melanda warga perumahan Bukit Karang.
Kecamatan Semanding, Kabupaten Tuban, Selasa siang.
Asap hitam pekat menyelimuti hampir seluruh rumah.
Dan jalan di kawasan perumahan tersebut.
Asap hitam ini berasal dari kebakaran lahan kosong.
Yang ada di tengah perumahan.
Keringnya lingkungan sekitar diperparah kencangnya hembusan angin.
Membuat kobaran api semakin besar.
Bahkan hanya dalam hitungan menit kebakaran telah meluas.
Hingga menghanguskan dua bangunan rumah milik Jarwoto dan Sukri.
Berkat kesigapan petugas pemadam kebakaran.
Api berhasil dipadamkan sehingga tidak sampai membakar rumah warga.
Kebakaran lahan ini bukan kali pertama terjadi.
Tahun 2016 lalu kawasan ini juga terbakar.
Diduga kebakaran ini disengaja oleh orang yang tak bertanggung jawab.
Yang sengaja menyulut api pada semak kering.
Untuk mencegah kejadian serupa, warga perumahan berencana akan melakukan.
Pembersihan semak di lahan kosong sehingga tak bisa dibakar orang.
Tak bertanggung jawab lagi.
Dion Fajar Arianto, Tuban.